Berikutnya, pelaku peledakan bom bunuh diri yang menewaskan 101 orang di dalam sebuah masjid.
Di sebuah kompleks markas polisi di Pakistan diketahui mengenakan seragam polisi dan helm ketika melakukan serangan.
Hal itu diungkapkan Kepala Kepolisian Provinsi Khyber Pakhtunkhwa dalam konferensi pers.
Kepala Kepolisian Provinsi Khyber Pakhtunkhwa, Moazzam Jah Ansari mengungkapkan.
Pelaku bom bunuh diri mengenakan seragam polisi dan memakai helm saat menembus pengamanan ketat di kompleks kepolisian yang menjadi lokasi masjid itu.
Muazzam menambahkan, pelaku bom bunuh diri diidentifikasi sebagai anggota jaringan militan.
Polisi mengetahui identitas pelaku pengeboman setelah mencocokkan kepalanya yang ditemukan di tempat kejadian dengan gambar CCTV.
Rekaman CCTV menunjukkan pelaku yang mengenakan helm dan masker mengendarai sepeda motor melalui pos pemeriksaan utama garis polisi.
Pelaku kemudian memarkir sepeda motor, kemudian berjalan ke arah masjid. Cycle को ड्रामा करके साइड पे घसीट के लेके जाना और फिर पुलिस की वर्दी में होना, और हाँ, पुलिस की यूनिफॉर्म में था और ये मेरी कोताही।
मेरे बच्चों की कोताही नहीं है, मेरे सिपाही जो खड़े हुए थे वहाँ पे उनकी कोताही नहीं है। मैं कहता हूँ कि जो कोताही है वो मेरी कोताही है।
Ratusan polisi sedang mengikuti sholat zuhur berjamaah di masjid ketika ledakan menyebabkan tembok runtuh.
Dan ratusan korban tewas dan luka-luka.
Pemboman itu menjadi kejadian yang paling mematikan dalam satu dekade yang melanda Peshawar.
Sebuah kota di barat laut yang berbatasan dengan Afghanistan.
Kelompok militan paling aktif di kawasan itu, Taliban Pakistan atau TTP.
Membantah bertanggung jawab atas serangan di masjid tersebut.
Namun pejabat Pakistan mengatakan mereka mencurigai kelompok pecahan TTP.
Yang disebut Jamaat Ul Ahrar terlibat dalam kejadian ini.
करके साइड पे घसीट के लेके जाना और फिर पुलिस की वर्दी।